Ya, dan setelah dirawat sejak Senin lalu di Rumah Sakit Bhayangkara,
Polda Jatim, anak dari pelaku bom.
Bunuh diri di Mapolrestabes Surabaya.
Mendapatkan kunjungan dari keluarganya.
Komisi Perlindungan Anak juga terus melakukan pengawasan.
Terhadap pengembangan anak-anak dari keluarga pelaku teroris.
KPAI menilai perlu ada rehabilitasi secara tuntas dan tepat.
Untuk menghilangkan rasa trauma mereka.
Paman dan kakek Ais mengunjungi Ais.
Anak dari pelaku bom di Mapolrestabes Surabaya.
Keluarga datang untuk melihat kondisi bocah 8 tahun itu.
Setelah berhasil diselamatkan dari aksi bunuh diri,
Yang dilakukan ayah dan ibunya pada Senin lalu.
Tidak hanya Ais, total ada 7 anak dari keluarga.
Para pelaku teroris di Jawa Timur.
Yang mendapat perawatan di Kompleks Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jatim.
Diduga anak-anak ini sudah mendapat asupan radikalisme.
Sejak dini dari orang tua mereka.
Hal ini membuat Komisi Perlindungan Anak bertemu dengan
Kapolda Jawa Timur dan Gubernur Jawa Timur Soekarwo.
Menurut KPAI, anak-anak dari pelaku teroris.
Harus ditangani secara komprehensif.
Baik medis, psikis, sosial, dan hingga keagamaan.
Jangan sampai orang yang mengasuh itu.
Hanya punya keterampilan teknis.
Tapi tidak memiliki kompetensi yang benar-benar tepat.
Untuk melakukan pengasuhan.
Misalnya teralihkan pada orang yang ternyata terinfiltrasi radikalisme.
Ini tentu akan menjadi masalah baru bagi proses rehab.
Anak yang bersangkutan dan tumbuh kembang ke depan.
KPAI menyatakan penanganan yang tidak tepat.
Rentan menimbulkan rasa traumatik.
Yang berpengaruh terhadap perkembangan.

sebangka perkembangan ke saya
william kilometre nipongiling dan ness yang dinikmati pelaku ter rutut
memiliki kerugian yang seperti ini
pemiliknya adalah teori almarhum serta terapi menggabungkan